Anda menyaksikan CNN Indonesia Update, sejumlah warga desa Cot Amun, Kecamatan Samatiga, Aceh Barat
Yang menjadi korban banjir mulai terjangkit penyakit kulit.
Penyakit ini pada umumnya menyerang kaki dan tangan.
Bukan hanya anak-anak, orang tua juga terserang penyakit kulit seperti kutu air.
Yang menimbulkan gatal dan bintik-bintik pada kulit.
Warga mengaku hingga Kamis pagi belum ada bantuan obat-obatan yang diterima.
Banjir yang merendam Desa Cot Amun sejak beberapa hari lalu membuat aktivitas warga terganggu.
Warga harus berjalan melintasi air yang menggenang.
Itu kenapa kira-kira? Apa karena sering mandi air tergenang ini?
Sering berenang di sini ya?
Memang yang sangat mendesakkan di sini sekarang ini.
Kena dampak banjir ini.
Mungkin orang sudah banyak, masyarakat sudah banyak itu yang gatal-gatal.
Jadi butuh obat-obatan gitu.
Itu sampai sekarang belum ada.
Untuk sementara waktu belum ada.
Kita ke informasi mancanegara.
Investigasi kasus hilangnya jurnalis Jamal Khashoggi dilakukan untuk kedua kalinya di Konsulat Arab.
Tim penyidik meninggalkan konsulat Arab Saudi di Istanbul setelah menyisir gedung dan juga kendaraan konsulat.
Mereka menginvestigasikan kasus hilangnya jurnalis Jamal Khashoggi dalam upaya penyidikan kedua ini.
Tim menyisir bagian taman.
Sebelumnya penyidik selama 9 jam digelar pada hari Senin, Kamis pagi.
Tim penyidik Turki dan Arab Saudi juga bersama-sama melakukan pencarian selama 9 jam.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Prabu Revolusi akan kami lanjutkan.